Cuma di sini nih, main game nggak pakai ribet. Download.
Iya, emang aku belum pernah cerita, orang aku baru ketemu semalam kok.
Jadi gini, kamu denger aku dulu ya. Kamu jangan pikir aneh-aneh.
Jadi gini, aku semalam aku lagi pulang sendirian di jalanan sepi.
Terus tiba-tiba aku ngeliat perempuan lagi diberbutin sama laki-laki.
Ya pasti aku tolonglah perempuan itu, kasihan soalnya dia sendirian.
Tapi ternyata perempuan itu gak bisa ngeliat, sayang.
Aku nggak tega lihatnya. Akhirnya aku anterin pulang semalam.
Kamu mikir kalau aku tuh selingkuh gitu.

Bunda.
terima kasih teman teman ya

ternyata swamp sekitar kecil

Menemukanmu, Bunda.
Kak, barangnya ada yang mau Dewi bawain lagi, Kak?
Gak usah, Wi.
Lagian juga udah hampir semua barang kebakar.
Aku cuma mau ngecek aja barang peninggalan ibu.
Tapi untung aja gak kebakar.
bapak lagi di rumah
Bapak lagi di belakang.
Oh, tadinya aku mau pamit.
Sekalian mau cari tempat baru.
Wah, Kak Sinta kenapa nggak tinggal di sini aja sama Dewi sama Bapak?
Gak enak, Dewi.
Nanti aku ngerepotin kalian.
Enggak sama sekali, Kak.
Dewi sama bapak tuh pasti seneng banget ada keluarga baru.
Apalagi nanti kayaknya Dewi bakalan punya temen curhat.
Kamu.
Nih.
Dengan tinggal di sini, aku juga bisa cari tahu soal keluarga Rama.
Kalau aku bawa Erin ke situ.
Sepertinya tidak akan ada yang bisa menolong Erin.
masalah asli kagum kagum whatever
Aku lagi mikir kalau berpetualang ke dalam situ kayaknya seru deh.
Aku boleh dong ikutan juga.
Jangan, nggak enak dilihat kalau kita berdua.
Kali. Oh, gitu. Iya udah, aku jalan duluan.
Jadi mulai sekarang warung ini milik Bapak sama Dewi.
Nanti biar saya yang urus segala pembayarannya, Pak.
Sekali lagi kami mengucapkan terima kasih, Nak Wisnu.
Terima kasih banyak.
Ya, Wi, saya harus ke kantor soalnya.
Kamu ke kantor.
Jadi semenjak Kak Rahma itu pergi dari rumah.
Kantor itu aku yang ngurusin.
Ini kalung siapa ya?
Pasti kalungnya Dewi nih.
Tapi kayaknya Dewi nggak pernah pakai kalung ini.
Aku tanya aja deh.
Nu, kok balik lagi?
Enggak, aku mau tanya.
Ini soalnya aku nemuin kalung.
Ada di jok mobil sebelah aku.
Nah, ini kalung kamu bukan ya?
Aku gak pernah punya kalung begitu.
Oh iya, aku juga mikir kayak gitu sih.
Soalnya kamu gak pernah pakai kalung ini.
Gitu loh. Terus ini kalung siapa ya, Wi?
Ini kalung perempuan yang aku anterin semalam.
Aku ingat sekarang.
Laura namanya, bener.
Perasaan kamu gak pernah deh cerita sama aku.
Kalau kamu punya temen namanya Laura.
Iya, emang aku belum pernah cerita, Ra.
Aku baru ketemu semalam kok.
Jadi gini, kamu denger aku dulu ya.
Kamu jangan pikir aneh-aneh.
Jadi gini, aku semalam.
Aku lagi pulang sendirian di jalanan sepi.
Terus tiba-tiba aku ngeliat perempuan.
Lagi diberbutin sama laki-laki.
Ya pasti aku tolonglah perempuan itu.
Kasian soalnya dia sendiri.
Ian.
Tapi ternyata perempuan itu gak bisa ngeliat, sayang.
Aku gak tega lihatnya.
Akhirnya aku anterin pulang semalam.
Kamu mikir kalau aku tuh selingkuh gitu.
Kamu dengerin aku ya.
Aku itu gak akan bisa selingkuh dari kamu.
Cinta aku tuh dimulai dari kamu.
Dan akan habis di kamu.
Nu, makasih ya.
Kamu udah mencintai aku dengan tulus.
Makasih juga ya.
Aku pamit ya.
Pernah lihat perempuan ini nggak, Bang?
Coba lihat.
gak pernah liat tuh mas
gak pernah mas
Saya juga nggak pernah lihat.
Aku harus cari ke mana lagi?
Bukan orangnya itu yang ada di foto.
Itu orangnya.
Hai Laura, aku Wisnu.
Ada apa ya, Mas?
Maaf ganggu waktunya ya.
Aku ke sini cuma pengen ini balikin kalung kamu yang ketinggalan di dalam mobil aku semalam.
Iya, Mas Wisnu, tadi aku nyari-nyari kalungnya.
Laura, itu kok ada baju bela diri?
Itu punya kamu?
Iya, itu punya aku, Mas.
Kamu bisa bela diri?
Jadi dulu itu aku sebenarnya guru bela diri.
Tapi semenjak kecelakaan jadi harus berhenti dulu.
Sampai mata aku bisa lihat lagi.
Kamu yang benar.
Serius itu kamu bisa bela diri?
Enggak, ini kebetulan banget soalnya adik perempuan aku.
Aku mau ke rumah.